Salah satunya Puji Haryanti yang mengantri hingga 5 jam untuk bisa pulang ke kampung halaman.
Cuma kalau yang pure Sunda dengan lalapan yang melimpah kayak gini kayaknya cuma di sini aja sih.
Ini kalau gue ceritain dari awal nih ya.
Dalam sebulan, rata-rata ia bisa membuat 4 lembar kain sarung dan 2 lembar songket.
Dan cincau tentu kurang sedap bila tidak diolah dengan aneka kudapan lain.
Terus yang kedua, Indonesia kuat karena makan nasi kucing lah.
Jadi janganlah kita terlalu berlebihan, tapi tetap harus waspada ya.
Selain itu, babi kutil Bawean masuk ke perkampungan dan mengganggu aktivitas masyarakat.
Jadi kita melihatnya sebenarnya untuk Indonesia sendiri kita masih cukup optimis.